Dari tadi ngomong kok dia gak ngerespons kita.
Lagi gara-gara kena.
Pukulan tadi. Bang, ini bang, buka dulu bang. Ini.
Hei!
Kita kan menangan biasa-biasa aja dong.
Makanya mereka tuh menang curang aja dibanggain. Eh, lu sekali lagi ngomong, gua
bagai kan macan tari udah gak ada
Terpampang nyata, terlihat langsung kan? Nah, tapi alhamdulillah nggak setengah, ya nggak? Lo pikir kita semua takut sama lo? Kalian tuh sadar, kalian tuh udah kalah. Bagaikan macan, taringnya udah nggak ada, tinggal gaungnya doang, bener nggak?
Eh, lu semua gak usah banyak ngomong.
Maaf, kita nggak mau bikin keributan di sini.
Jadi mendingan kalian pulang, kita juga pulang.
jangan jangan lo
Eh, diam lu semua.
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan
Selamat ya atas kemenangan kamu.
Oh iya, ini Ray. Udah kenal kan sama dia? Ray itu teman.
Sama kamu. Tolong kamu.
Stella ya. Karena menyakiti itu, hidupnya akan lebih
Gua akan jadi penentu kemenangan Black Cobra atas Macan Putih besok.
Akan gue habisin lu di lapangan.
Kamu tenang aja.
Aku gak akan nyakitin siapa pun kok.
Mungkin kamu harus merenung perkataan aku.
Ya, baru kamu bisa paham.
Berani-beraninya mereka ngatain kita. Masih ada hari besok. Tunggu lu semua. Alex, udah cukup. Dengar ya semuanya. Gua nggak
Mau ada yang ribut. Kalau mereka ngatain kita.
Ceritain Tristan lagi. Diam lo, udah cukup.
tunggu lu semua
alek udah cukup
dengar alek semuanya

mereka ngatain kita bang
kita ingin cerita lain
diam lu udah cukup
ayo balik semuanya